Anak ulang tahun ditinggalin, bukannya nyanyi kek apa kek? Lagi jatuh cinta ya? Ah, kamu bisa aja. Kalau
Saya nyanyi nanti dikira saya Shakira. Kasih selamat dulu dong buat yang ulang tahun anak saya. Yang penting ngehibur sekarang kau.
Sorry ya, Anda siapa? Songong banget sih. Oh, orang mau ngasih selamat, gimana sih? Wakilin aja tuh yang lain, ya.
Gimana kan yang ulang tahun dia, masa nggak mau kasih selamat? Nama saya Junet, bukan Selamat.
Bisa jalan sendiri.
Tahu kalau gua punya ilmu.
Sama hidung aja takut.
Hasil apaan lo?
Uang kembalian.
Oh, uang kembalian apaan?
Duit gue gimana saya tahu lah.
Ntar dulu, orang yang punyanya juga nggak apa-apa.
Gue editansi pakai korupsi segala.
Orang ini aja kurang.
Saya mah tahu otak kamu.
sini sini uangnya
Oh, ini ada apa sih ribut-ribut? Ini Nyonya. Ini.
Nih, nggak bener dia.
Orang saya ini kembaliannya juga nggak ada, Bu.
Malah ini kurang saya beli.
Dia nagih-nagih uang kembalian.
Makanya siapa? Kamu itu tidak boleh fitnah sama orang.
Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan.
Kamu nggak boleh sirik.
Kalau emang dia udah kerja keras, dia dapet, biarin. Tuh, biarin. Tahu, tapi
Yang ini. Melihat.
Nggak ada melihat-melihat. Uangnya. Kamu tuh nggak boleh kayak gitu, ngerti kamu?
Suka cari masalah aja kamu itu.
Ini emang, Bu.
Kerjaan nggak pernah bener.
Bu, emang benar, Bu.
Mukanya aja udah bermasalah, Bu.
Jangan kasih hati, Bu.
Kalau pembantu kayak gini, Bu.
Ya udah, ini kurangnya berapa?

Iya. Kecil 400 ribu, Pak. Ya udah, nanti saya ganti selesai acaranya ya. Oh iya.
Ulang tahun Junet tahun depan.
Rasakan daun depan.
Kurang ajar tuh pembantu.
Main ledek-ledekan segala.
Tahun depan, biarin.
200. Rugi 200 gak masalah.
Terima kasih, Ogi.
Ogi baik sekali ya. La la la la la. Ini.
Kenapa ada satu lagi?
Aku juga sama Nono.
Ulang tahun.
Oh, Ogi mau ikut.
Aku juga mau senang-senang ah.
Ogi mau ikut pesta ulang tahun.
Oh, sini aku bilangin ya.
Ogi itu gak pantas ikut ke pesta ulang tahun.
Ogi kan cakep, ganteng, manis ya.
Kalau aku pantasnya ke pesta apaan?
Jadi datangnya ke kubu.
Nah, masa sih belum ada yang datang?
Alhamdulillah.
Nih.
Jangan berat-berat dong ngasih kadonya.
Ini kan bos saya kecil.
Iya, Pak RT.
Cepet.
Pada ke mana nih yang ulang tahun?
Mana Ubi Mesak udah siap nih. Wah, ternyata di sana. Dul, dul, dul. Ah, ntar aja deh di sana. Dul, dul, dulu. Ah, mau ulang tahun.
Dulu, dulu. Harusnya kan lagunya Happy Birthday. Happy, he. Bujuh kuning. Aku sehat, aku kuat. Lah, perasaan.
Undangan kan 100 orang. Kok ada 3 butir? Gimana urusannya nih? Tapi kok Mami nggak ada ya? Bahaya.
Ini kalau mami nggak ada, mendingan gue cari mami dulu aja deh. Hah, ada kue lumayan. Ya.
Ibu malah di sini. Anak ulang tahun ditinggalin. Bukannya nyanyi kek apa kek? Lagi jatuh cinta ya?
Kamu bisa aja. Kalau saya nyanyi nanti dikira saya Shakira. Ya, bukan masalah itu. Nggak apa-apa kan kalau
Ada ibunya enak. Saya yang nyanyi deh, udah. Ya udah, kamu kalau nyanyi biasanya berapa? Biasanya sih, Bu,
Kalau di kampung-kampung, Bu, saya bayar 100.000. 100.000? Satu lagu. Satu lagu?
Iya. Aduh, kasihan sekali kamu ya, cari uangnya susah. Iya. 100.000 satu lagu berkeringat. Betul. Ya ampun. Untung anak
Saya ulang tahun hari ini. Karena anak saya ulang tahun, saya bayar kamu 1 juta. 1 juta, Bu? Iya. Yang
Bener. Deal ya? Deal, deal. Untuk 100 lagu ya? Ya, siap. Siap, Bu. Baru kali ini 1 juta. 100 lagu. 100 lagu kali.
Lagu, Bu. 100 lagu 10.000. Bagaimana ini yang salah siapa ya? 1 juta. 1 juta 100 lagu. 10.000. Ini yang
Nyelonong aja. Nggak bener tuh hitungannya tuh. Masa 100 lagu sejuta, ujung-ujungnya tuh 10.000.
Pakai gitar lagi. Ceban pakai gitar. Biarin lah.
10.000 pakai tepuk tangan ya. Di langit ada matahari, di matahari ada langit. No, baru.
Selamat malam ya semuanya. Terima kasih sudah hadir di sini untuk memeriahkan ulang tahun anak saya yang
Ke-18. Ya. Ya, kita mulai saja udah. Iya, kita akan mulai. Ini dia penghibur kita juga sudah datang.
Menghibur apaan? Orang 10.000 selagu. 10.000 gimana? Kasih selamat dulu dong buat yang ulang tahun anak saya. Yang penting ngehibur sekarang kau.
Sorry ya, Anda siapa? Songong banget sih. Orang mau ngasih selamat, gimana?
Sih? Wakilin aja tuh yang lain. Ya, Mi. Gimana kan yang ulang tahun dia, masa nggak mau kasih selamat? Nama saya Juni.

wakilin aja tuh yang lain emier gimana kan ulang tahun dia masih mau kasih selamat
Ulang tahun lu nih. Oh, nganter.
Undangan, belum ntar menghibur 10.000 selagu. Ini gimana ini?

Iya.
ini hai ini treaty permailankan wajar ntar ya udah capekan policari unggarin undangan belumcause home juga belum ke funcionow
Aja. Nanti nyanyi lagu. Oke, baiklah.

Kita langsung saja.
Itu Nyonya, tuh Junet itu ternyata tuh lahirnya itu bukan bulan sekarang, bulan Maret. Ini kan Februari.
Ini yang nggak bener si Junet nih. Masa nggak tahu nomor KTP? Masa nggak tahu tahunnya berapa?
Ini penipuan ini. Bulannya lupa, bulannya anak saya kan masih kecil. Ah, nggak ada kecil-kecilan. Mami! Ini namanya penipuan ini. Saya nggak bisa dapat objekan.
Orang bonusnya aja belum. Enak.